Pemerintah Kota Bandung tidak menyia-nyiakan momentum perhelatan Akbar PON ke-19 di Jawa Barat.
Ridwan Kamil meminta seluruh tempat transaksi penjualan memberikan potongan harga atau diskon.
Selain itu, seluruh sudut kota Bandung juga akan didekorasi.
Bagi Anda, atlet, ofisial, dan supporter yang akan datang dalam perhelatan akbar Pekan Olahraga Nasional atau PON ke-19 di Jawa Barat.
Ada kabar gembira dari Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil.
Pertama, wali kota yang akrab disapa Kang Emil ini meminta seluruh pusat perbelanjaan mulai dari mal.
Factory outlet, pasar hingga pedagang kaki lima untuk memberikan potongan harga atau diskon selama pelaksanaan PON.
Dari 9 September sampai 9 Oktober. Semua yang bentuknya transaksi akan ada diskon.
dari sepuluh persen
Persen sampai 70%.
Dari mall sampai tukang cuanki diskon.
Kedua, seluruh sudut kota Bandung akan didekorasi untuk membuat suasana lebih terkesan.
Kita akan mendekor seluruh kota dalam waktu dekat dengan kemeriahan pohon dihias, lampu dihias, lalu lintas dihias, perempatan jalan dihias.
Jadi kemeriahannya hadir.
Dan yang ketiga, pada tanggal 15.
September 2016 atau 2 hari sebelum opening ceremony PON ke-19.
Jalan Asia Afrika ini akan ditutup.
Pemerintah Kota Bandung kemudian akan mengajak semua atlet, ofisial dan juga supporter untuk botram atau makan bersama di tempat ini.
Tentunya ini sesuatu yang sayang untuk dilewatkan.